Warga di Desa Jabon, Kecamatan Mojoanyar, Mojokerto, Jawa Timur, Rabu pagi dihebohkan oleh
Peristiwa penganiayaan yang diduga dilakukan pemuda berusia 17 tahun. Kedua orang tua dan
Adiknya yang berusia 8 tahun dianiaya menggunakan palu saat tertidur di ruang
Tengah rumah. Kejadian ini diketahui setelah adik pelaku menangis histeris. Warga yang merasa
Curiga masuk ke dalam rumah dan mendapati ketiga korban tergeletak bersimbah darah.
Gebrak sini anaknya yang kecil itu keluar sama berdarah semua. Buka pintu ini sudah berdarah.
Anak itu masuk situ, saya enggak sampai hati melihat darah gitu. Ketiga korban menderita luka parah di bagian
Kepala dan dirawat intensif di Rumah Sakit Sidowaras, Kecamatan Bangsal, Mojokerto. Polisi telah

Diduga tak terima dinasehati, pasangan suami istri dibakar tetangga di kawasan Cengkareng, Jakarta.
Barat. Saat kejadian, sang istri yang mengetahui insiden tersebut langsung menolong. Namun ia turut
Mengalami luka bakar. Dari hasil pemeriksaan polisi, peristiwa tersebut terjadi usai istri korban meminta
Kepada pelaku untuk menasehati istrinya agar tidak mendekati suaminya. Pelaku yang tak terima lalu
Menyiram bensin dan langsung membakar korban yang baru saja pulang kerja. Saat korban pulang kerja.
Pelaku menyiramkan bahan bakar ke tubuh korban dan menyalakan api, kemudian lari meninggalkan.
Korban. Pelaku saat ini masih buron dan dalam pencarian kepolisian. Sementara korban yang menderita luka bakar 70.